Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan turut menghadiri perayaan Paskah di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Perayaan Paskah ini dihadiri oleh 2.000 jemaat Kristiani.
Perayaan Paskah di Monas hari ini dimulai sejak pukul 4.15 waktu Indonesia Barat.
Sejumlah jemaat atau umat Kristiani sudah memadati kawasan Monas sejak sedari subuh tadi.
Dan acara sendiri diprediksikan akan berlangsung selesai dari 4.15 hingga pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi kalau kita agak mundur sedikit ke belakang, ada sejumlah pejabat negara yang juga turut hadir.
Termasuk Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang sempat melakukan pidato sambutan tadi pada pukul 6.30 waktu Indonesia Barat.
Dan kita fasilitasi semua yang menjadi kebutuhan.
Karena kita ingin agar perayaan ini berjalan dengan lancar tanpa ada masalah.
Kita ingin mengirimkan pesan kepada semua.
Bahwa Pemprov DKI Jakarta adalah pemerintah provinsi yang akan memfasilitasi semua agama.
Semua pemeluk agama termasuk di dalam peringatan-peringatan hari besarnya.
Dan tadi juga kalau bisa kita lihat ada sekitar estimasi 2.000 jemaah Kristiani yang memadati wilayah Monas ini sendiri.
Dan mereka terlihat sangat.
Begitu kondusif begitu ya acaranya hari ini kalau bisa dilihat.
Walaupun kalau kita lihat 2-3 hari sebelumnya sempat ada pro dan kontra terkait perayaan Paskah di kawasan Monas.
Terkait dengan cuitan dari Persatuan Gereja Indonesia yang sempat menghimbau.
Agar jemaat Kristiani tersebut tidak perlu melakukan perayaan Paskah di Monas sendiri.
Dan lebih memilih gereja-gereja di sekitar rumahnya sendiri.
Kalau dilihat sepanjang kawasan Monas ini sendiri ada sekitar 200 personil Satpol PP yang diturunkan dari Pemprov DKI Jakarta.
Untuk mengamankan situasi di kawasan Monas.
Dan kalau kita lihat secara keseluruhan dari Polda Metro Jaya maksud saya saja menurunkan ada sekitar 6.000 personil.
Yang dikhususkan di wilayah sejumlah Jakarta untuk mengamankan perayaan Paskah hari ini.
Kalau bisa kita amati dari tadi, tidak hanya umat Kristiani tapi sekitar pada pukul 6 waktu Indonesia Barat.
Ada sejumlah masyarakat Jakarta yang juga datang ke sini untuk berwisata harian ke Monas.
Karena ini merupakan hari libur panjang.
Itu dia bisa saya laporkan dari kawasan Monas.
Terkait dengan perayaan Hari Paskah, Nora Aspasia, Jakarta.